Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin memuji Direktur Jenderal Organisasi Kesehatan Dunia WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Yang mengenakan batik saat menghadiri pertemuan Health Ministerial Meeting G20 Indonesia di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tedros Adhanom Ghebreyesus hanya bisa tersenyum saat para peserta Health Ministerial Meeting G20 bertepuk tangan.
Usai Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin memberi pujian.
Budi Gunadi menyanjung Tedros terlihat lebih muda dan sehat saat mengenakan batik.
Tedros mengenakan batik lengan panjang dengan motif Garuda.
Di mana salah satu motif batik yang populer di Yogyakarta dan digemari para pria.
Pujian itu diberikan Budi Gunadi usai Tedros Adhanom memberikan sambutan pada pertemuan hari pertama.
Health Ministerial Meeting G20 di Sleman, Yogyakarta.
Selama 2 hari, delegasi G20 ini akan membahas tiga isu kesehatan terkait pandemi.
FIF would help to close that gap.